Kali ini informasi seputar Pilkada Jawa Barat.
Dewan Pimpinan Pusat Partai Golkar secara resmi mencabut dukungan kepada Wali Kota Bandung Ridwan Kamil.
Sebagai calon gubernur Provinsi Jawa Barat.
Surat pencabutan dukungan ditandatangani oleh Ketua Umum Airlangga Hartarto dan Sekjen Idrus Marham.
Sebelumnya, Idrus Marham menyatakan bahwa keputusan Partai Golkar soal calon gubernur dan bupati atau wali kota.
Merupakan keputusan institusional.
Semua keputusan yang telah ditetapkan sebelumnya tidak akan diubah, kecuali jika ada persoalan khusus.
Keputusan Partai Golkar tentang pilkada itu adalah keputusan institusional.
Sebuah keputusan yang diambil secara demokratis dan didukung oleh hasil survei yang ada.
Sehingga menjadi keputusan kelembagaan, keputusan institusional.
Sebuah keputusan institusional tentu tidak berubah.
Ya, dengan adanya perubahan pimpinan.
Terkecuali ada persoalan-persoalan khusus, ya tetap kemungkinan ada perubahan.
Satu, dua apabila ada kasus.
Kalau tidak, dan kita jamin itu bisa menang, kita yakin bahwa kompetitif di dalam pilkada.
Maka tentu tidak ada perubahan-perubahan.
Alasan Partai Golkar mencabut dukungan terhadap Ridwan Kamil adalah
Karena ia belum menentukan calon wakil gubernur.
sesuai dengan suatu kebutuhan
Rekomendasi yang telah disampaikan sebelumnya.
Yakni kader Partai Golkar Daniel Mutakin.
Di dalam surat tersebut eksplisit disebutkan bahwa.
Karena tidak adanya, karena setelah rekomendasi dikeluarkan.
Sampai dengan tanggal 25 November.
Tidak ada komunikasi yang dilakukan oleh calon gubernur.
Bapak Ridwan Kamil dengan DPD Partai Golkar Jawa Barat.
Untuk menggantikan Ridwan Kamil.
Pengurus DPD Provinsi Jawa Barat menyerahkan sepenuhnya keputusan kepada pengurus pusat.
Nama calon gubernur baru akan keluar.
Seusai Munaslub yang akan digelar Selasa 19 Desember.
Sesuai dengan Juklak nomor 6 tahun 2016 dari DPP Partai Golkar.
Itu menjadi kewenangan atau domain DPP Partai Golkar.
Jadi kami baru menerima surat itu.
Untuk selanjutnya kami tentunya menyerahkan kepada DPP Partai Golkar.
Sesuai dengan mekanisme yang ada.
Dengan demikian, kini tinggal Partai Nasdem, Partai Persatuan Pembangunan,
Dan Partai Kebangkitan Bangsa yang masih memberikan dukungan kepada Ridwan Kamil.
Untuk maju dalam pemilihan gubernur Jawa Barat.
Angga Putra, Jakarta.